Ini ikan kesayangan Abah. Enak aja dipanggang. Ah, kamu bedegug.
Marah-marah. Asma kan cuma bercanda, Abah. Jangan-jangan Abah lebih sayang sama ikannya daripada anaknya.
Gini aja, Rin. Nyemplung aja. Soalnya kalau perempuan teh ngelihat pengorbanannya lelaki,
Langsung kelepak-kelepak gitu, Rif. Nyemplung aja ya. Nyemplung ke situ? Iya. Tapi kalau misalnya dia masih nolak cinta saya gimana?
Mungkin kan udah dibilangin sama Asma kalau misalnya nanti dia ngeliat.
Langsung yang, oh Arif cinta banget sama Nona. Pasti gitu, Rif. Percaya deh sama Asma. Asma kan dokter cinta.

Nolak cinta saya. Tapi kali ini kamu nggak boleh nolak. Kalau kamu nolak, saya
Bakal nyemplung ke sini. Coba aja kalau berani. Ye, nantangin.
berani liat ya
Nak. Saya udah nyebur ke sini. Berarti kamu udah lihat pengorbanan saya. Berarti kamu harus terima cinta saya. Ayo terima, nak. Nak, terima ya, nak ya.
Tadi sebelum kamu datang sih, Nana udah sempat berubah pikiran.
Tapi setelah kamu nyebur gitu, kamu jadi kayak anak kecil. Nana jadi nggak suka sama kamu. Kok gitu? Dapat ide konyol dari mana sih?
Juga, aduh. Ya, Restu. Sepeda Asma rusak. Tuh minggir dong. Ah. Ya rusak deh. Sepeda. Besi tua kayak gini dibilang
Sepeda. Hah? Besi tua, besi tua. Gini-gini nih sepeda juara tahu. Kan Asma tiap tahun menang gara-gara sepeda.
Ya itu kan juga karena tiap tahun aku yang modifikasi besi tua ini. Nggak mau tahu, pokoknya.
Sekarang dibenerin lagi nih, nggak bisa nih. Pokoknya pesepeda juara nggak boleh dirusakin.
Ya nggak? Iya, ntar aku benerin. Ya gitu dong, jadi cowok tanggung jawab. Kok cowok doang sih? Ya iyalah, yang ngomong cewek.
Ayo manis. Ah, ayo dong. Ah, gimana? Kok nggak ada suara-suaranya nih? Ah. Ayo, manis. Pak. Eh.
Kamu tuh kalau bertemu sama orang sesama.
Muslim, kamu harus mengucapkan salam. Apalagi ketemu sama orang tua. Ya, capek dong. Kita kan sering.
Ketemu. Masa gue ucap salam terus? Eh, kalau dibilangin orang tua jangan ngelawan. Suruh ucap assalamualaikum aja susah. Iya.
Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu kan bagus. Kamu ketemu lagi Asma ya? Iya. Kok Bapak tahu?
Ya itu kan sepedanya Asma.
Kamu dari dulu sibuk ngebenerin sepedanya. Ah, Bapak udah bilang berkali-kali, kamu jangan deketin lagi.
Si Asma. Hah? Bapaknya dulu itu tukang mabok, tukang judi, main perempuan lagi. Itu kan dulu.
Sekarang kan udah tobat. Itu kan perbuatan dosanya yang masih ada. Hah? Itu kan si Asma perbuatan dosanya dia.
Kok Bapak ngomongnya kayak gitu sih? Emang kenyataannya begitu.
Asma itu anak selingkuhan. Hah? Ibunya dikawin itu karena hamil duluan. Bapak nggak mau kalau si Asma.
Deket sama kamu jadi membawa sial. Ibunya mati aja gara-gara melahirkan si Asma, ngerti? Ya itu kan bukan
Salahnya Asma. Itu juga bukan keinginan Asma kok. Lagian juga seharusnya Bapak jangan ngomongin keburukan.
Orang lain, apalagi orang yang udah meninggal. Udah, jangan berantem. Ah, berisik aja. Mandi ya, sayang.
Udah masuk. Ayo. Udah. Anak apa begitu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ih, ikan abah makin gendut aja, Pak.
Soklah, udah siap untuk dipanggang. Apa? Ini ikan kesayangan Abah. Enak aja dipanggang. Ah, kamu bedegug.
Asma kan cuma bercanda, Abah. Jangan-jangan Abah lebih sayang sama ikannya daripada anaknya.
Hungkul nu jadi badut. Abah, sebelum urang teh.
Tawa aja. Dimarahin atuh si Asma. Ah, kerjanya bikin ngaco.
Ya atuh kita tuh yang harus tahu.
Si Asma memang dari dulu mah begitu.
Kita yang harus siap-siap, jangan sampai ketabrak sama dia.

Kamu mah.
Dari dulu juga begini.
Kamu mah dasar nurus tunjung.
Siap, Pak Komandan.
Udah biar Abah yang bersihin sini. Abah! Sekarang badutnya ada 3.
Ya, Abah. Lapar.
Nggak sengaja.
Siap, Pak Komandan.
Biar Abah nih yang beresin.
Teteh.
Buruk banget.
Abah, Abah kenapa kok kayak gini?
Kamu kok baru pulang?
Bukannya dari tadi pagi kamu tuh les bahasa Inggris?
Jadi gini, Bah.
Tadi itu ada materi tambahan.
Yang rugi kan juga bukan Alda doang kan.
Abah juga yang ngebayarin kursusnya.
Alamin. Abah teh harus mikirin si Asma.
Si Asma teh kan anak sendiri.
Ya pasti atuh di pikiran.
Maksud Ambu teh dipikirin masa depannya.
Asma kan sekolahnya nggak beres.
Ya sudahlah, cukuplah dia mah sekarang juga sekolah agama.
Cukup lah, itu masih gitu aja udah perempuan ini atuh ambo.
Ya, Abang. Kalau zaman sekarang teh perempuan nggak cukup kalau cuma dibekalin agama aja.
Sekarang tuh ya perempuan sekolahnya juga harus tinggi, harus pinter gitu.
Rapi. Nah, kelakuannya juga harus manis, enak dilihat orang gitu.
Kayak si Asma teh kelakuannya seseredek, gegabah begitu.

Masa bodoh lah sudah dia mau.
Mau pinter, mau bodoh, mau itu, yang penting mah dia menjadi istri yang soleh.
Istri siapa tuh laki-laki yang mau kawin sama dia?
Dia mainnya aja sembarangan.
Bergaul sama siapa aja.
Ambu teh khawatir, Bah, kalau dia tuh salah gaul nanti pergaulannya nggak bener.
Si Ambu teh kenapa sih?
Ini mikirin jodohnya si Asma segala macam.
Udah tuh pikirin.
Si Alda tuh kakaknya si Asma.
Alda teh beda pisan.
Alda teh cantik.
Ya, sekolahnya tinggi, pinter, otaknya juga.
Rapi kalau pakaian.
Ambu teh maunya ya si Alda sekolahnya yang tinggi banget.
Pasti nanti banyak lelaki yang mau ngawinin dia.
aduh apa kabar teman teman
What's up, my man? Aduh.
Jakarta tuh bener-bener merindukan lo, men.
Cewek-cewek pada nelfonin gue, nanyain lo kapan lo pulang dari Amrik. Kok
Jadi lo keganggu sama cewek-cewek itu?
Oh, justru enggak, men. Gue thanks banget sama lo.
Wih, berarti cewek lo banyak ya sekarang ya?

Hari ini teh si Asma ikut balapan sepeda.
Nah, si Abah ikut nonton.
Emang nggak bapak, nggak anak, sarua keneh.
Pada suka ngelakuin hal-hal yang tidak penting. Sebel.
Bo, kayaknya Abah lebih sayang sama Asma deh daripada kita.
Sabar atuh Neng Gelis. Mungkin sudah begini nasib kita.
Mau tidak mau harus merawat anak itu.
Kamu kan tahu sendiri sifat abah kamu seperti apa.
Kalau kita tidak mau merawat anak itu, bisa-bisa kita berdua teh diusir dari rumah ini.
Hidup Asma! Hidup Asma!
Ikut menyambut.
Ini hari kemenangan untuk Asma.
Masih ambu teh.
Ya, Ambu kan pengen dijemput sama Ambu sama Teteh.
Asma, kalau Ambu pergi ke sana, siapa tuh yang masak?
Bisa-bisa kita semua mati kelaparan.
Ya, Ambu tahu aja ya kalau Asma pemalu ya, Bah ya. Apa?
Perempuan makan melulu.
Ya udahlah kalau gitu makan aja yuk, Bah.
Para warga saderek yang budiman, terima kasih sekali atas dukungannya terhadap anak saya Asma.
Sehingga diberi semangat menjadi menang.
Dan nanti malam di sini akan ada makan-makan gratis semuanya.
terima kasih tuhan